Presiden Joko Widodo menebus piringan vinil salah satu grup band musik favoritnya, Metallica.
Yang sudah ditetapkan menjadi milik negara oleh KPK.
Untuk bisa memiliki vinil ini, Presiden Jokowi membayar 11 juta rupiah ke KPK.
Sebelumnya, Presiden Jokowi telah melaporkan ke KPK gratifikasi satu set album vinyl Metallica Master of Puppets.
Pemberian Perdana Menteri Denmark Lars Løkke Rasmussen November tahun lalu.
Terkait hal ini, juru bicara KPK Febri Diansyah mengungkapkan,
Jokowi telah memberikan contoh yang baik, yaitu kehati-hatian yang tinggi.
Untuk mencegah korupsi mulai dari hal kecil.
Ada hal yang lebih penting dari proses pelaporan ini.
Ketika Presiden memberikan contoh yang positif pada publik, kami kira.
Karena bukan kali ini saja Presiden Joko Widodo melaporkan penerimaan gratifikasi.
Mulai menjadi kepala daerah sudah melaporkan.
Dan seharusnya ini ditiru oleh seluruh
Menteri di kabinet Pak Jokowi dan juga seluruh pejabat yang lain.
Kenapa ini penting?
Karena ini berada pada ranah pencegahan tindak pidana korupsi.
Melalui akun Facebooknya, Presiden Jokowi menceritakan keistimewaan album ini.
Baginya, vinyl ini menjadi eksklusif karena terdapat tanda tangan drummer Metallica Lars Ulrich.
Yang juga pernah ia temui di Jakarta pada tahun 2013 lalu.